Presiden Joko Widodo menyatakan bahwa Indonesia siap menjadi tuan rumah Olimpiade tahun 2000.
Jokowi mencalonkan Ibu Kota Nusantara sebagai lokasi Olimpiade 2036 mendatang.
Di Hotel Purva Kempinski, Kabupaten Badung, Bali, Rabu siang,
Presiden Joko Widodo menyatakan bahwa Indonesia siap menjadi tuan rumah Olimpiade tahun 2030.
Jokowi menjelaskan, sebagai ketua G20 pada 2020.
Ia bersama pemimpin G20 menekankan pentingnya olahraga.
Selain menyehatkan raga, olahraga juga berperan untuk mempersatukan dunia.
Saya sebagai Ketua G20 2022 bersama pemimpin G20 lainnya.
Menekankan pentingnya peran olahraga untuk kesehatan.
Dan.

Dunia, terutama pada saat ini.
Kesuksesan Olimpiade dan Paralympic Games berikutnya di Paris tahun 2024.
Milano Cortina untuk tahun 2026, Los Angeles untuk
Di 2024 di Gangwon dan Dakar di
Akan menegaskan pentingnya netralitas politik.
Dalam acara olahraga internasional serta otonomi organisasi olahraga.
Dalam kesempatan ini, saya menyampaikan.
Kesediaan dan kesiapan Indonesia sebagai tuan rumah Olympics.
2030.
saya juga menyampaikan kesempatan ini kepada para pemimpin
Nusantara.
Sementara itu, Kepala Dispora Kabupaten Penajam Paser Utara, Kalimantan Timur Alimudin,
Menyambut baik pernyataan Presiden Joko Widodo.
Yang mencalonkan Indonesia sebagai tuan rumah Olimpiade 2030.
Di ibu kota Nusantara.
Sebuah kebanggaan kami selaku warga Kalimantan Timur.
Khususnya Penajam Paser Utara.
Jika kemudian rencana ini kemudian dapat terlaksana.
Tentu kita tahu bahwa olahraga adalah pemersatu bangsa.
Dan olahraga adalah pemersatu dunia.
Kita harapkan event terbesar di dunia adalah Olimpiade.
Mudah-mudahan ini memberikan keberkahan kepada masyarakat.
Alumudin menilai pemilihan IKN sebagai tuan rumah Olimpiade 2030.
Akan membawa dampak besar.
Tak hanya bagi IKN.
Juga bagi sejumlah kabupaten kota penyangga.
Yang berdampingan langsung dengan IKN.
Tim Liputan CNN Indonesia.